Ya, persiapan pernikahan tidak hanya dilakukan di Solo, Jawa Tengah.
Di Medan, Sumatera Utara, pemain musik Gordang Sambilan.
Dari grup kesenian Mandailing Gunung Kulabu Pakantan tengah giat berlatih.
Ya, karena rencananya akan ada ngunduh mantu nih ya, besar-besaran juga 3 hari.
Mereka akan tampil menyambut putri dan keluarga Presiden Jokowi.
Yang menjadi menantu dan besan keluarga Bobby Nasution pada 24 dan 25 November mendatang.
Alunan musik Gordang Sambilan dimainkan belasan anggota grup kesenian Mandailing Gunung Kulabu Pakantan.
Di teras rumah di Jalan Padang nomor 8 Medan inilah mereka berlatih.
Mereka akan tampil pada acara adat menyambut menantu Kahiyang Ayu dan keluarga besan.
Yang juga Presiden RI Joko Widodo.
Dalam acara adat Mandailing dan Tapanuli Selatan yang akan digelar,
Kata-kata nasihat dan tari selalu diiringi musik gordang sambilan atau gondang.

Lengkap dengan uning-uningan atau peralatan musik.
Pada acara adat nanti, kedatangan Kahiyang Ayu akan disambut dengan acara adat Mandailing Hararuan Boru.
Atau kedatangan menantu.
Begitu juga saat pasangan pengantin Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution menari tortor somba-somba.
Sebagai permintaan maaf pengantin pada kedua orang tuanya.
Musik gondang akan terus mengiringi.
Dalam acara adat yang sakral menyambut keluarga presiden,
Para pemain musik gondang giat berlatih.
Agar tampil baik dan prima.
Apalagi pesta adat akan digelar selama 2 hari dari 24 dan 25 November mendatang.
Ya, bisa jadi pada hari Jumat nanti.
Pembukaan acara adat itu bisa sampai dengan sore.
Yaitu mulai dari pagi sampai sore.
Dan begitu juga nanti di hari Sabtunya, di tanggal 25.
Ini bisa nanti sampai jam zuhur nanti.
Pukul 14 selesai mungkin acara adatnya.
Selain melengkapi dan melatih kemahiran memainkan alat musik,
Grup kesenian Mandailing Gunung Kulabu Pakantan juga telah mempersiapkan pakaian atau baju bolang yang akan dikenakan.
Agus Supratman, Medan.